Apaan sih?
Pak Wasit.
Itu parah tuh. Wah, kartu kuning doang itu.
Berani keluar, keluar, keluar.
Sakit. Jangan, sakit, sakit. Apa? Haikal, Haikal, Haikal, jangan, Haikal udah sabar, Haikal, Haikal, Haikal.
Kita harus ganti dia.
Kartu merah ini.
Kunanta FC itu menang.
Insya Allah Kunanta pasti menang.

Indra, masuk ke lapangan.
Indra.
Tos dulu dong.
Kartu merah dong.
Tambahan waktu 1 menit.
Hadang terus tuh.
Nah, bagus, bagus.
Kal, kal, kal, yang bener.
Aduh, apaan?

Kartu merah sit.
Itu wasit dihalangi tujuannya buat itu tuh.
Supaya wasitnya nggak lihat tuh. Wasitnya.
Asun, Dodot, Indra, kamu itu bantuin Dodot tuh.
Maaf, maaf.
Lempar udah tahu gak kuat.
Wah.
Itu pingsan.
Alhamdulillah.

Alhamdulillah, ternyata selain jago bikin ulah di pesantren.
Kalian juga jago dalam hal mengukir prestasi.
Kalian tuh hebat semua.
Aduh, ini Ustadz Musa yang mulia dasantun hampir lupa.
Itu gimana kondisi kaki kalian? Aman?
Udah gak apa-apa Ustadz, udah membaik dikit kok.
Udah lumayan membaik kok, Ustadz.
Kita sempat panik ya.
Nggak boleh kayak gitu ya.
Selamat ya buat tim futsal Kunanta atas kemenangannya.
Maaf ya, tadi aku sebenarnya nggak sengaja.
Yang udah kalian curangin tuh. Itu kalian tadi nggak sadar apa?
Kalian injek kakinya kayak begitu.
Gimana mau lompat?
Terus Sobri kalian tendang.
Wah, sakit.
Ini pada kenapa sih?
Ustadz, ya kaki saya jangan diinjak juga dong, Ustadz.
Ini juga.
Kaki saya juga sih.
Haikal dan yang lainnya, kalian pun juga nggak boleh dendam ya.
Harus bisa memaafkan.
Ya, kita udah maafin kalian semua. Benar gak, teman-teman?
Ingat, anak-anakku semua, buat siapa pun.
Sesama umat muslim ataupun sesama manusia sekalipun ya.
Kita harus bisa saling memaafkan.
Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat At-Taghabun ayat ke-14.
Dan jika kalian memaafkan serta kalian tidak memarahi.
Lalu kalian mengampuni mereka.
Maka sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.
Alimna.
Cepetan sana mandi, nanti kita gantian.
Enak aja kamu nyuruh-nyuruh, kamu aja dulu.
Ingat, kebersihan itu sebagian dari iman.
Mandi itu nggak boleh ditunda-tunda.
Betul tidak, teman-teman?
Kenapa nggak kamu aja yang duluan mandi?
Yaudah, kalau kayak gitu.

Ikan tongkol belum dibungkus. Hehehe, bangun, bangun, bangun, bangun. Tuh kan.
Sedot kan? Tuh asik banget tuh.
Eh, kalian semua ini nggak denger apa?
Bersih-bersih dulu, ganti baju, siap-siap.
Saya tuh capek, Pak Ustadz. Saya tuh males banget mandi.
Pak Ustadz, nanti kalau orangnya mandinya berebut.
Ini juga berubah.
Ya udah kalau gitu.
Khusus buat kamu mandinya nggak usah pakai gayung.
Udah, cepet, cepet, cepet, cepet.
Mari, mari. Ditunggu di masjid ya.
Anak-anakku sekalian yang dirahmati Allah.
Tanpa diiringi dengan doa.
Maka itu tidak akan sempurna.
Usaha yang selalu beriringan dengan doa.
Itu akan menjadi senjata utama.
Untuk meraih segala harapan.
Bahkan Allah Subhanahu wa taala.
Memerintahkan kepada kita semua.
Untuk selalu berdoa kepadanya.
Ada salah satu firman Allah.
Berdoalah kalian semua kepadaku.
Dan kita tidak ingin berdoa kepadanya.
itu adalah bagian ketiga